Presiden Joko Widodo mendukung para hakim untuk memberikan hukuman berat kepada pelaku korupsi, bandar narkoba, dan teroris.
Serta pihak yang sengaja untuk merusak persatuan dan kesatuan Indonesia.
Pernyataan itu disampaikan saat memberikan sambutan pada sidang pleno istimewa tahunan Mahkamah Agung di Jakarta pada Kamis kemarin.
Tidak hanya itu, Presiden dalam kesempatan ini juga mendukung langkah Mahkamah Agung dalam mewujudkan peradilan yang bersih, adil,
Serta mendisiplinkan seluruh pihak yang terlibat dalam proses peradilan.
Presiden pun meminta MA agar membimbing para hakim agar lebih profesional, jujur,
Serta berintegritas dalam menjalankan peradilan saat menangani bermacam-macam kasus.
Pemerintah terus mendukung langkah-langkah Mahkamah Agung dalam mewujudkan.

Martabat.
Yang mendisiplinkan seluruh pihak yang terlibat dalam proses peradilan.
Yang memberikan hukuman berat dan efek jera kepada para pelaku korupsi, bandar narkoba, teroris.
Serta siapa pun yang merusak persatuan dan kesatuan Indonesia dan mengganggu keadilan di negara kita.